Dan untuk mengelaborasinya kita sudah terhubung lewat sambungan Zoom dengan Wali Kota Medan Bobby Nasution.
Selamat sore, Pak Wali.
Ya, minal aidin wal faizin dulu Pak, selamat Lebaran Pak.
Ayo izin, Bang.
Ya, terima kasih sudah bergabung juga dengan kita sore ini, Pak Wali.
Kita langsung saja Pak Wali, dari informasi awal tadi Medan cukup disorot ya Pak ya.
Bahkan Pak Gubernur nih sudah mengeluarkan juga perintah untuk menutup sementara tempat tempat hiburan.
Mulai dari 18 sampai 31 Mei mendatang.
Kita ingin mendapatkan gambaran umum dulu, situasi di kota Medan sendiri ini bagaimana Pak Wali?
Betul, betul sekali yang disampaikan tadi Bang, bagaimana Kota Medan hari ini.
Terutama yang paling kita dari kemarin disorot itu bagaimana tentang bor kita.
Bor Kota Medan yang kemarin relatif lebih naik.
Lebih meningkat dibandingkan kabupaten kota yang ada di Sumatera Utara dibandingkan.
Nah, kali ini juga sebenarnya bisa kita lihat.
Karena dan menjadi ibu kota Provinsi Sumatera Utara.
Tadi ada angka yang kalau sebutkan ada sekitar 1.400 atau kita pernah kemarin di 1.200 yang terisi.
Itu sebenarnya Bang, karena ibu kota kita menjadi tempat rujukan.
Rumah sakit di Kota Medan.
Yang menangani COVID itu ada sekitar 13
Rumah sakit di Medan.
Oleh karena itu kita dari kabupaten kota lainnya.
Yang saya katakan tadi dari 200 lebih bed yang terisi.
Itu 800 sebenarnya diisi oleh bukan penduduk Kota Medan.
Hanya 400, 200 lebih itu yang ber-KTP Medan.
Pak Wali, artinya bisa kita simpulkan bahwa situasi Lebaran dan tradisi mudik kemarin berkontribusi dalam peningkatan kasus?
Tentunya pasti ada peningkatan, Bang.
Ada peningkatan, tapi kami pemerintah Medan bersama dengan provinsi tentunya.
Kami sebisa mungkin melakukan pembatasan kemarin diinformasikan.
Medan ini kota Mebidangro.
Ada Medan Binjai, Deli Serdang dan Tanah.
Itu tidak dilakukan batasan penutupan.
Namun kira-kira sebelum menjelang Lebaran, kami pemerintah kota mengambil inisiatif untuk melakukan pembatasan ke Deli Serdang.

Ke arah dari ke Brastagi melakukan pengetatan, hanya ke arah menuju ke tempat wisata saja, Bang.
Yang di luar kota. Oke.
Oke, Pak Wali, ini kan baru 7 hari lah katakan ya dari momentum Lebaran begitu ya.
Dengan situasi seperti ini, walaupun kemudian masih ada tersisa begitu ya rumah sakit rujukan, ruang perawatan, ICU.
Prediksinya kan akan bisa sampai 14 hari ke depan.
Ini juga tidak mungkin kasus aktif ini akan meningkat.
Kalau di Kota Medan sendiri, Bang ya, tadi mungkin Bang bacakan bagaimana.
Jumlah tertular ataupun positifnya di Kota Medan, Utara.
Dan nah, tadi kami lihat dari kemarin bukan tiba-tiba atau signifikan, bukan langsung setelah Lebaran langsung meroket.
Tapi bertahap kenaikannya.
Jadi bukan karena ini selesai Lebaran.
Tapi ini tingkatannya memang.
Kita jaga di kemarin dari Ramadan kemarin, ini selalu kita jaga setelah libur Lebaran.
Tapi bisa saya katakan untuk masalah bor.
Oke, Pak Wali, ini masa balik Lebaran ini masih berlangsung ya.
Artinya masih ada perpindahan warga dari daerah asal mereka kembali ke Kota Medan khususnya.
Ini bagaimana skenario untuk mengantisipasi agar situasi situasi terburuk nanti khususnya dengan peningkatan kasus?
Apakah sudah ada skema tertentu untuk proses karantina kah?
Apa.
Memperketat untuk tes begitu atau apa yang disiapkan?
Yang pertama, tentunya yang kita lakukan tetap menerapkan PPKM Mikro yang hari ini sudah kita jalan.
Tapi di Kota Medan ini kami tidak memiliki RT dan RW.
Perbedaan perhitungannya saja mungkin antara yang perhitungannya sampai RT dan RW.
Karena di Kota Medan tidak ada RT dan RW, hanya ada lingkungan.
Ini bagaimana pengetatan di setiap lingkungan yang ada di Kota Medan ini harus benar-benar bisa berjalan.
Penerapan PPKM Mikro ini harus betul-betul bisa dilaksanakan dengan baik.
Itu yang pertama.
Apabila nanti setelah arus mudik kembali ke rumahnya masing-masing, ini harus ada pengecekan.
Tadi saya katakan bagaimana di arah-arah jalur masuk.
Medan yang dari tempat wisata, ini kita coba melakukan pengecekan kemarin.
Itu harus ada nanti kita random sampling untuk kita lakukan antigen, swab antigen.
Dari tempat-tempat wisata. Kita.
Dan untuk isolasi hari ini pemerintah Kota Medan sendiri sudah menyiapkan tempat isolasi.
Apabila masyarakat melihat di lingkungannya.
Tidak atau belum layak melakukan mandiri.
Ada beberapa yang kita temukan di sebuah rumah warga.
Menginginkan isolasi mandiri ataupun belum hanya otopsi.
Otg tidak harus langsung masuk rumah sakit, hanya OTG.
Isolasi mandiri, tapi kondisi bangun.
Isi mungkin lebih dari satu kakak.
Nah, ini bisa kita rekomendasikan untuk menempati tempat karantina yang sudah kita siapkan.
Oke, seberapa siap Pak Wali untuk SDM begitu ataupun juga sarana lain?
Termasuk juga obat-obatan.
Ini memastikan ini penting karena nanti jangan kemudian di saat sudah prediksinya.
Pada situasi terburuk penanganannya jadi tidak optimal?
Saya katakan selaku ibu kota provinsi.
Sumatera Utara.
Ini kami selalu siap karena kami selalu juga mendapat pasien-pasien rujukan.
Daerah, pun terkadang bukan kondisi liburan.
Ada beberapa kasus di Sumatera Utara yang naik.
Di Kota Medan.
Di salah satu sakit tempat rujukan yang ada di Kabupaten.
Rumah sakit yang di Kota Medan menjadi selalu tempat rujuk.
Kami selalu siap.
Bagaimana selalu berkomunikasi dengan rumah rumah sakit.
Yang ada di Kota Medan tadi yang Abang sebutkan.
Juga terus berkolaborasi.
Kita terus berkomunikasi.
Bagaimana kita menyiapkan tempat-tempat.
Itu sudah kita bicarakan juga, Bang.
Alternatif apabila nanti lonjakan ini benar benar terjadi.
Tapi mudah-mudahan tidak terisi.
Atau tidak sempat kami buat tempat ini.
Tidak sempat ada lonjakan yang terlalu tinggi, Bang.
Oke, ngobrolnya juga sama Pak Gubernur nggak?
Sama Pak Edi nggak?
Pasti sama Pak Edi.
Kemarin kita juga berdiskusi dengan Pak Gubernur.
Kalau kita berdiskusi, kalau kita minta pandangan.
Dan apa yang diinstruksikan oleh Bapak Gubernur.
Instruksi dari Bapak Presiden.
Paginya Pak Gubernur memimpin rapat kami.
Untuk dan Pak Gubernur.
Beberapa.
Itu.
Berhenti beroperasi tanggal 18.
Nah, ini untuk Kota Medan sendiri.
Yang ada di Medan.
Harus kita tertibkan.
Langsung kita tertibkan.
Instruksi dari Bapak Gubernur.
Oke, kenapa kemudian itu menjadi pertanyaan yang cukup penting, Pak Wali, karena
Masyarakat tidak dirugikan begitu ya.
Karena di kasus kasus sebelumnya kita lihatlah.
Menyeluruh ini juga masih dihadapi kendala kurangnya.
Tidak adanya obat yang mencukupi dan juga.
Fasilitas kesehatan lain sehingga.
Berujung pada tingginya angka kematian dan juga bertambahnya kasus.
ya aktif yang terjadi transmisinya yang berubah dan juga
Terjadi transmisinya dalam.
lingkup yang lebih besar begitu Pak Wali.
Memang sudah disiapkan.
Sedini mungkin agar.
Kemungkinan kemungkinan yang terjadi nanti ini sudah.
Siap tempur begitu ya Pak Wali ya?
Sudah siap, Bang.
Bahkan kemarin untuk masalah koordinasi yang saya sampaikan tadi.
Bagaimana kami Kota Medan.
Persoalan yang tadi.
Seperti ini datanya.
Besok, kemarin.
Gubernur sampaikan ke para.
Apabila masih bisa di.
Langsung dibawa ke Kota Medan untuk mengantisipasi.
Bila terjadi lonjakan.
Di Kota Medan.
Kota Medan tidak.
Merujuknya ke mana lagi.
Oke, oke. Terakhir Pak Wali, apa
Pak Wali, untuk warga Kota Medan khususnya.
Dengan situasi seperti sekarang?
Kami pemerintah Kota Medan.
dan berkolaborasi dengan pemerintah provinsi.
Tapi semua yang kami lakukan.
Ini harus didukung juga oleh masyarakat.
Seluruh masyarakat Kota Medan.
Kami meminta masyarakat Kota Medan.
Hanya itu kami minta protokol.
Ini benar benar diterapkan.
Kesehatan ini diterapkan dengan disiplin.
Oke, Pak Wali terakhir ini.
Tadi agak kurang jelas begitu ya.
Bagaimana skema teknis untuk
Kesiapan semua fasilitas kesehatan.
Dan juga termasuk sumber daya manusia.
Tenaga kesehatan dan juga obat obatan ini.
Seperti apa teknisnya?
Turunannya nanti diimplementasikan.
Ya, kita siap, kita sudah siap. Kita tadi saya sampaikan kita punya 53, eh 4, ya, mohon maaf.
Tiga.
Siap, harus siap dirujuk.
Sendiri juga punya rumah sakit.
Milik pemerintah Kota Medan.
Ini bahkan.
Nah, ini sampai pressure negatifnya.
Anda ini.
Terus tadi abang sampaikan juga.
Bagaimana di Medan hari
Penanganan ruang COVID.
Untuk ruang ICU COVID-nya.
Oke, baik. Koordinasinya.
Sudah, teknisnya sudah.
Apa namanya, kesiapan.
Seluruh infrastruktur dan
Apa pun yang dibutuhkan untuk menghadapi.
Situasi tersulit sekalipun ini sudah.
Tinggal jalan, tinggal diimplementasikan.
Kita tunggu nanti bagaimana kerja.
Nyatanya ya Pak Wali ya. Terima kasih.
Pak Wali sudah bergabung dengan kita sore ini.
Ya, terima kasih.